Jika Anda ingin memulai bisnis baik fashion maupun produk makanan olahan,
Jangan terpaku pada strategi penjualan lama.
Coba Anda lirik media sosial.
Penggunaan media sosial dalam pemasaran diyakini berdampak besar bagi bisnis Anda.
Pasalnya, cara ini dinilai mampu menjangkau konsumen di seluruh dunia.
Seperti informasi yang akan kami tampilkan berikut ini.
Merek Lemari Lila tidak asing terdengar apalagi bagi Anda yang sering ke Yogyakarta.
Baju kebaya kekinian menjadi trademark bisnis yang dijalani Lila sejak 8 tahun silam.
Mengaku sebagai sosok yang old school.
Dulu, Lila hanya membuka toko untuk memasarkan kebaya rancangannya.
Namun begitu bersentuhan dengan media sosial, bisnisnya pun semakin menguntungkan. Aku kira tuh Instagram hanya untuk naruh foto pribadi terus udah gitu. Ternyata Instagramnya itu berkembang menjadi galeri atau bisa disebut kayak panggung lah. Aku belum familiar ngapain sih pakai hashtag-hashtag itu apa sih gitu. Terus oh itu bahasa singkatnya kode untuk manggil. Kalau hashtag kata itu keluar, nah yang berhubungan dengan hal
Tidak hanya Lila, banyak usahawan muda dan pelaku UMKM.
Mulai menggunakan media sosial dalam mengembangkan usaha mereka.
Ketertarikan dalam mengakses teknologi digital untuk berbagai kepentingan.
Secara efektif ini dikenal dengan literasi digital.
Hal ini pun memberi dampak besar dalam perkembangan bisnis.
Terutama industri kecil dan menengah.
Tidak hanya barang jadi, industri kuliner pun banyak yang bergabung.
Ke sejumlah aplikasi pemesanan.
Untuk GoFood sendiri, kita sudah memiliki lebih dari 300.000 merchant.
Atau mitra UMKM yang terdaftar dalam platform GoFood gitu ya.
Dan ini adalah peningkatan dari tahun
Nah, untuk GoFood Festival sendiri kita sudah memiliki lebih dari ratusan merchant.
Atau mitra UMKM yang tergabung dalam GoFood Festival.
Di lokasi-lokasi sebanyak 23 lokasi sampai dengan hari ini di GoFood Festival di seluruh Indonesia.
Media sosial juga banyak dipakai pelaku bisnis untuk menjangkau konsumen mereka.
Instagram salah satunya.
Aplikasi ini memiliki 25 juta akun komunitas bisnis yang tersebar di seluruh Indonesia. But in general, we were already seeing users trying to engage with these businesses. But when we talk
To users and we talked to businesses, there was challenges with how to connect. Users said we didn't always know if it was a business profile. It was hard to get in contact with them.
mengenai konten visual yang kita lihat di platform
Berbisnis dengan teknologi digital diharapkan mampu menyelesaikan masalah dalam hal rantai produksi dan pendanaan.
Hal ini pun diatur pemerintah dalam Perpres nomor 74 tahun 2017.
Petani ada masalah dengan pendanaan.
Nah, sekarang kita coba juga teknologi.
Kita sudah mengenal sekarang financial technology, fintech.
Sudah banyak juga.
Yang bisa membantu petani.
Nah, berarti ada dua hal yang diselesaikan.
Masalah tadi pemasarannya, masalah permodalan, silakan.
Ada financial technology.
Nah, itu ke depan sih harapannya dua-duanya berjalan beriringan.
Literasi digital dalam bisnis bila dilakukan secara tepat.
Diakini semakin mendorong penetrasi pemasaran produk-produk Indonesia di dunia.
Dan meningkatkan transaksi ekspor tanah air.
Ruli Kurniawan, Jakarta.